Belum balik lagi.
Pulang yuk, Teh, aku perginya kelamaan.
Gimana kondisi fisik kalian?
Sudah aman, Bang.
Kapan kalian bergerak lagi?
Mungkin lusa, 2 hari ini kami sedang persiapan.
Supaya tidak mengecokkan Bang Edi lagi.
Saya suka pengen makan makanan kesukaan dia.
Sekarang sudah waktunya makan siang.
Saya telepon Iwan dulu.
Mau ikut makan gak?
Di tempat yang waktu itu.

Tadi ditelepon sama Kang Cecep.
Terus pergi pakai gober.
Teh Yasmin kok sekarang gak pernah diajak?
Jadi dia malas pergi-pergian.
Serena kapan?
Nikah aja belum, masa udah hamil?
Tapi calonnya udah ada.
Sama, belum ada.
Tapi pernah ada?
Kenapa sekarang jadi nggak ada?
Akunya gak mau buru-buru diajak nikah.
Terakhir Teteh sempat suka banget sama satu cowok.
Kalau nggak tahu, berarti nggak sempat jadian.
Enggak. Dia ternyata udah punya istri sama anak.
kayaknya itu dia bangga paham
Kang Cecep pergi? Iya.
Ke mana? Gak tahu.
Irin belum balik lagi? Belum. Kok lama? Nggak tahu. Pulang yuk, Teh, aku perginya kelamaan. Ayo.
Mau pergi lagi? Iya. Mau ke mana? Meeting.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya. Ya, terima kasih.
Aku
Kita berempat, Kang.
Takut nggak kebagian.
Ya jangan sampai banjir juga.
Barusan Sukanta pergi lagi.
Katanya mau meeting.
Jam segini mah.
Makan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Kalapa, kalapa.
Saya jadi kepikiran sama omongan Kang Gobang.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Tempat yang lebih baik.
Kamu harus cepat cepat keluar dari sini.
Kerjaan yang lebih baik banyak.
Tempat yang lebih baik juga banyak.
Tapi bukan buat kita.
Kita sebelum kerja seperti sekarang.
Kan udah nyari kerja yang lain.
Kita sebelum datang ke sini.
Udah coba datang ke tempat lain.
Hasil nggak ada.
Terima kasih, Teh.
Teteh mau nganterin aku?
Sekalian ketemu sama Kang Cecep.